Seperti inilah persiapan jelang keberangkatan jamaah calon haji.
Sejumlah petugas di Asrama Haji Donohudan Boyolali.
Sibuk menurunkan koper dari truk pengangkut pada Kamis siang.
Menurut Koordinator Humas Panitia Penyelenggara Ibadah Haji Embarkasi Solo,
Sarip Sahrul Samsudin.
Koper yang masuk Kamis ini adalah koper milik jamaah dari kelompok terbang 1 dan 2.
Dari Kabupaten Pati dan Kabupaten Jepara.
Jemaah calon haji kloter 1 dari Kabupaten Pati.
Dijadwalkan masuk Asrama Haji Boyolali Jumat besok, disusul kloter 2.
Mereka akan terbang pada Jumat malam.
Koper jemaah diangkut menggunakan truk dan selanjutnya akan diperiksa petugas.
Kedatangan jamaah sendiri itu dijadwalkan besok pagi.
Untuk kloter 1 kami jadwalkan jam 8 pagi, sedangkan kloter 2 jam 9 pagi.
Di Subang, hari Kamis, seratusan koper jamaah calon haji juga sudah dikumpulkan oleh
Kemenag Kabupaten Subang di Islamic Center sebelum dikirim ke Asrama Haji Embarkasi, Bekasi.
Yang menarik perhatian adalah koper jamaah sebagian besar diberi penanda unik.
Seperti sendal jepit, syal, cangkir, hingga boneka berwarna-warni.
Penanda unik ini memang menjadi tradisi yang dilakukan jamaah haji.
Supaya kopernya tidak tertukar dan juga memudahkan saat melakukan pencarian koper di Tanah Suci nanti.
Seperti diketahui, sebanyak 404 calon jemaah haji beserta 6 pendamping haji asal Kabupaten Subang.
Akan berangkat dari Islamic Center Subang menuju Asrama Haji Embarkasi Bekasi pada Jumat dini hari di kloter.
Kan sama, warnanya sama, kemudian talinya sama.
Itu tidak ada pembeda, yang membedakan hanya kelihatannya ada tambang ya, tali tambang, kemudian ada namanya.
Nah, biar memudahkan, makanya mereka biasanya untuk menandai dengan hal-hal yang memang beda dengan orang lain gitu.
Hal serupa juga terlihat di Kementerian Agama Kabupaten Tuban pada Kamis pagi.
Jamaah calon haji datang silih berganti mengumpulkan koper mereka yang sudah diberi penandatanganan.
Benda unik, mulai dari sendal, boneka, kain batik, hingga selang air.
Sebelum diterima petugas, koper-koper diverifikasi dan ditimbang beratnya yang tidak melebihi batas 15 kg.
Kok dikasih tutup obat rumput kenapa, Pak?
Itu mayoritas regu saya itu orang petani.
Jadi biar mudah untuk mengenalnya, itu dikasih tutup obat rumput.
Sandal. Mungkin yang banyak itu kain, slayer, dan lain sebagainya.
Kalau sandal ini saya rasa unik, sehingga tidak ada yang kembali.
Koper para calon jamaah haji yang terkumpul itu diberangkatkan terlebih dahulu ke Asrama Haji Sukolilo, Surabaya.
Hal ini dilakukan untuk memudahkan dan memperlancar proses pemberangkatan jamaah pada hari Jumat ini.
Berdasarkan data dari kantor Kemenag, calon jamaah haji asal Kabupaten Tuban yang berangkat
Tahun 2022 ini sebanyak 593 orang.
Mereka terbagi menjadi dua kloter yang diberangkatkan melalui embarkasi Bandara Juanda, Surabaya.